Sementara itu, pengungkapan kasus mega korupsi KTP elektronik yang menyeret sejumlah nama terus bergulir.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta hari ini digelar sidang atas terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Agenda sidang adalah pembacaan nota pembelaan terdakwa atau pledoi.
Dalam persidangan, tim kuasa hukum Andi Narogong membacakan nota keberatan berdasar fakta hukum.
Sebelumnya pada 7 Desember lalu, jaksa menuntut Andi Narogong dengan hukuman 8 tahun penjara.
Dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Jaksa menilai Andi terbukti melanggar pasal 3 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Dalam proyek KTP elektronik, Andi Narogong berperan mengatur pemenangan tender proyek.
Kerugian akibat kasus ini mencapai 2,3 triliun rupiah.
Koresponden CNN Indonesia Roni Satria berada di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Bagaimana perkembangan jalannya sidang?
Sidang lanjutan ataupun ini hari ini merupakan agenda sidang dari pembacaan nota pembelaan.
Dari pihak Andi Narogong ataupun Andi Agustinus.
Yang tadi sebenarnya tidak terlalu lama, relatif tidak terlalu lama.
Dimulai pada pukul 14 waktu Indonesia Barat dan selesai pada pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Nah, tadi dalam sidang nota pembelaan ataupun pledoi ini.
Dari pihak Andi Narogong ataupun tim kuasa hukum Andi Narogong.
Membacakan sederetan pembelaan, termasuk juga bagaimana peran Andi Narogong sendiri.
Yang tentu saja kalau kita tahu pledoi ini untuk meyakinkan dari hakim ketua.
Dalam hal ini John Halasan Butar-Butar.
Di mana nantinya untuk meringankan terhadap tuntutan yang telah dilakukan oleh jaksa penuntut umum KPK.
Yang dilakukan pada pekan lalu, yaitu 8 tahun pidana penjara.
Kemudian denda 1 miliar dan subsidiar.
nah terkait dengan ini kita harus mengingatkan bahwa ini adalah hal yang sangat penting
Apa isi dari nota pembelaan?
Sedikit saya akan memberikan poin-poin terkait dengan pledoi yang dibacakan oleh tim kuasa hukum.
Dari Andi Narogong tadi dibacakan oleh sejumlah tim kuasa hukum.
Di mana tadi penekanan terhadap peran dari Andi Narogong.
Yang dikatakan bukan merupakan kekuatan besar ataupun tidak memiliki andil yang cukup besar.
Namun tadi intinya dari apa yang disampaikan dalam nota pembelaan yang dilakukan oleh tim kuasa hukum ini.
Mengarah kepada Irman.
Kita tahu bahwa Irman merupakan mantan.

Kementerian Dalam Negeri yang terlebih dahulu telah divonis selama 7 tahun penjara.
Dengan denda 500 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan Irman termasuk dengan bersamaan dengan Sugiharto saat itu juga telah divonis bersamaan.
Berbeda 7 tahun dan masing-masing 5 tahun.
Kemudian dari berat ataupun meminta keringanan terhadap apa yang diberikan.
Ataupun dituntut oleh jaksa penuntut umum.
Karena kita tahu pada 5 Desember, bisa dikatakan 2 hari sebelum tuntutan yang dilakukan oleh JPU.
Dari pihak KPK ini.
Ada statement ataupun keterangan diberikan oleh JPU KPK bahwa Andi Narogong dijadikan sebagai
Justice kolaborator dalam hal ini sebagai saksi pelaku, di mana nantinya juga membantu KPK untuk
Mengungkap bagaimana kasus megaproyek iktp ini lebih lanjut ke depannya.
Nah, tentu saja ini tadi juga menjadi bagian penting yang disampaikan oleh tim kuasa hukum.
Di mana menjadi JC ataupun Justice Collaborator ini menjadi hal di mana nantinya tentu akan membantu.
Menguak kasus ini karena ini bisa dikatakan masih cukup gelap ataupun abu-abu yang disampaikan oleh.
Samsul Huda selaku tim kuasa hukum.
Kasus yang cukup bisa dikatakan melibatkan banyak orang yang bisa dikatakan mega proyek merugikan negara.
Triliun rupiah tentunya butuh orang ataupun termasuk bagi pelaku sendiri terdakwa dalam hal ini Andi Narogong.
Untuk bisa menguak siapa siapa saja yang masih mungkin terlibat dalam kasus sebesar ini.
Nah, itulah tadi mengapa permintaan terhadap hakim dari yang disampaikan.
Oleh dalam nota pembelaan ini, termasuk juga yang terpenting adalah untuk mengembalikan aset baik bergerak maupun tidak bergerak.
Dari milik Andi Narogong ini kepada keluarga dan kepada diri yang bersangkutan.
Ini juga disampaikan mengingat bahwa untuk menjamin ataupun memberikan hak ataupun kepada keluarganya.
Yang tidak bersalah ataupun tidak terkait dengan kasus tersebut.
Nah, nota pembelaan ini dibacakan tadi, kita tahu bahwa tidak terlalu lama dan didengarkan di persidangan, termasuk tadi Andi Narogong sendiri, Eva.
Juga sempat memberikan statement ataupun setelah pembacaan nota pembelaan ini.
Yang memberikan keterangan ataupun penyampaian ucapan minta maaf kepada seluruh bangsa Indonesia.
Dan ini bisa dikatakan suatu bentuk apresiasi kalau kita lihat selama ini memang banyak sekali terdakwa ataupun yang selama ini hanya.
Tetap bersikukuh untuk tidak mau mengakui kesalahannya dan dia menyesali dengan menyatakan bahwa.
Perminta maaf kepada bangsa Indonesia telah melakukan upaya yang cukup menghambat cita-cita bangsa.
Memiliki satu proyek KTP yang bisa katakan membantu nantinya masyarakat Indonesia untuk bisa menggunakan sistem elektronik.
Yang bisa dikatakan cukup memberikan kemudahan dalam beraktivitas sebagai warga negara Indonesia.
Disampaikan tadi seperti itu yang cukup bisa dikatakan tentunya akan memberikan pengaruh sedikit banyak kepada hakim nantinya.
Terkait dengan jaksa penuntut umum juga yang kita tahu telah memberikan tuntutan yang dilakukan pada pekan lalu.
Nah, tadi hakim.
John Halasan Butar-Butar menyebutkan bahwa nanti putusan terhadap vonis yang akan diberikan kepada Andi Narogong ini.
Apakah sesuai dengan jaksa penuntut umum atau bahkan bisa lebih atau kurang, akan diberikan pada minggu depan pada tanggal 21 Desember, Eva.
Baiklah, Roni Satria melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta. Terima kasih.